Mohon maaf Bu, leh nggak usah diperpanjang ya.
Gimana kalau Adul bungkus aja, Bu?
Ya boleh dul.
Lalapannya masih belum habis.
Sotonya juga belum disentuh.
Bukan nggak disentuh lah.
Tadi ngambilnya kebanyakan lah.
Ini juga soto tinggal bihunnya doang.
Dagingnya udah aku makan sih, Le.
Mas, biar saya bantuin bungkus ya.
Soalnya emang cocok lo jadi pemulung.
Ini gara-gara Sanusi tuh.
Udah kagak punya duit lagi.
Adul aja yang miskin mikir mau makan yang kayak gitu.
Itu kan bekas, udah jelek lagi.
Susah ngasih tahu Soleh.
Yaudah kalau gitu kita balik ya, Be.
Ini uang sisa belanjanya.
Soleh nggak jadi belanja.
Hari ini Soleh sama Adul belanjaannya hebat, Umi.
Alhamdulillah dapat gratisan.
Nggak pakai beli.
Ini belanjaannya kok udah pada layu seperti ini?
Tadi sama tukang sayurnya yang jelek-jelek mau dibuang.
Padahal masih bisa dipilih-pilih.
Kalau orang yang suka mubazir itu temannya setan.
Anak kesayangannya Umi.
Umi tuh ngerti apa yang dimaksud dengan mubazir.
Tapi kan Umi, ini masih bisa dimakan.
Yang kotor tinggal cuci.
Yang busuk tinggal kita buang deh.
Kamu habis ini ada kerjaan apa?
Nggak ada, Dul.
Ya udah, biar tenaganya mancung nggak mubazir.
Mendingan ikut ngembangin PT Serabutan sama Adul.
Emang udah ada proyek tuh?
Ya belum lah.
Pakai nanya, namanya juga ngembangin, berarti kita cari kerja.
Mudah-mudahan pilihan gue untuk memantaskan diri.
Bisa membawa kebaikan buat gue.
Siapa tahu pas Fahri balik ke Indonesia.
Gue udah pantas buat dia.
Telepon Nabila ah.
Belajar di kampung sebelah.
Ketemu si Soleh lagi.
Apes tuh kalau gitu mah.
Aduh, kalau gua lagi ngomong ada aja lagi yang telepon.
Pasti nih dari si Soleh.
Ajarin aku ngaji dong.
Insya Allah, Cika.
Aku pasti selalu punya waktu kalau untuk ngajarin kamu ngaji.
Aku seneng banget dengernya.
Yaudah, kalau gitu abis maghrib kita ketemu ya.
Ya udah kalau gitu nanti ketemu di masjid ya.
Ah, yaudah Bill.
Bentar lagi aku siap-siap ya.
Makasih banyak ya.
Lu mau ketemu Nabila habis maghrib? Hah?
Lagian apa urusannya sama lo?
Udah, gue mau ngerjain tugas dulu.
Kalau si Cika bener-bener mau ketemu Nabila.
Berarti gue harus ikutin dia.
Ada-ada aja.
Orang lagi pada penuh.
Kebelet pipis lagi.
Abdul belum punya duit, Cek Popon.
Bukan masalah itu.
Cepopon mau lahiran.
Eh, bukan mau lahiran.
Ini teh Cepopon teh kebelet.
Mau ke belakang mau pipis dulu.
Adul suruh nganterin pipis ya?
Gua suruh lu jaga warung.
Nanti takutnya mau ada yang tambah.
Ya udah, makasih ya.
Tetap aja nggak bisa halus sama Adun.
Leh, kenapa ya Cepopon kalau sama Adul tuh bawaannya kasar mulu?
Adul sih utangnya masih belum dilunasin.
Ini makanannya kenapa nggak dihabisin?
Udah kenyang, Le.
Padahal di luar sana banyak saudara-saudara kita kekurangan makanan.
Lah, kalau nggak habis.
Ribet banget sih lu, Soleh.
Leh, nggak usah diperpanjang ya.
Gimana kalau Adul bungkus aja, Bu?
Ya boleh, Dul.
Lalapannya masih belum habis.
Sotonya juga belum disentuh.
Bukan nggak disentuh lah.
Tadi ngambilnya kebanyakan lah.
Ini juga soto tinggal bihunnya doang.
Dagingnya udah aku makan sih, Leh.
Mas, biar saya bantuin bungkus ya.
Kalau makan secukupnya.
Jangan sampai tersisa.
Kalau tersisa itu mubazir.
Mubazir itu temannya setan.
Segala makanan orang diurusin.
Soalnya cuma mau ngasih tahu kok.
Uangnya jangan dibungkus juga.
Nih, kasih Cepopon.
Juga ribet juga nih.
Kalau makan diurusin kayak gini.
Mendingan pulang aja.
Bu, ini nggak dibungkus.
Besok-besok jangan kayak gitu deh.
Soleh cuma berusaha ngasih tahu yang baik.
Ini pada ke mana ini?
Kok pada bubar sih?
Pada pulang semua?
Tadi udah pada pulang, Cek.
Dan makannya nggak habis ya Leh ya.
Tadi kayaknya mereka nggak senang.
Kalau makan secukupnya.
Jangan sampai tersisa.
Kalau sisa makanan itu.
Aduh, itu kan bukan urusan Soleh.
Itu mau makanan mau habis.
Yang penting udah bayar.
Takut pelanggannya pada kabur semua.
Sudah dijagain warungnya.
Boleh nggak sisa makanannya buat Soleh aja?
Itu nasi, Cek.
Oh, bahasa Sunda.
Maaf, aku kan orang Jawa.
Halal kan, Cek?
Halal, kalau itu mah halal.
Ingat, hutang belum beres kamu ya.
Udah nggak ada lagi kan?
Kita pulang ya, Cek ya.
Eh, bentar.
Makasih ya, Le.
Iya, Ci, kita yang terima kasih.
Ya. Assalamualaikum.
Itu kan preman.
Kok dia malah ke masjid?
Ada apa ya?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau begitu saya pergi duluan.
Ya, terima kasih.
Baru inget.
Tapi ngapain ya dia sama Sanusi?
Gimana Bang Kojak?
Udah yakin ya mau tobat?
Kalau bohong, saya berani disambar geledek.
Sabar, sabar, tenang dulu.
Kalau beneran disambar geledek terus mati gimana?
Lebih baik kalau bisa kita meninggal dengan keadaan.
Amal ibadah kita banyak dan iman kita tebal.